Sul menyarankan penggunaan ganja untuk layanan kesehatan disamakan dengan penggunaan morfin, yakni masih termasuk narkotika golongan 1, tetapi ada ketentuan tambahan yang diatur dalam peraturan pemerintah. Undang-Undang Narkotika, Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 itu adalah inisiatif pemerintah.
Karena itu draft RUU itu datang dari pemerintah.
Nah, itu sudah disampaikan kepada DPR dan kemudian DPR sekarang sedang mempersiapkan pembahasan.
Termasuk hari ini ada FGD yang sekarang sedang berlangsung ya terkait dengan RUU perubahan atas Undang-Undang Nomor 35.
Ini. Nah, di ruang publik kami Komisi 3 yang ditugaskan untuk membahas RUU ini juga menangkap aspirasi, keinginan agar melalui revisi undang-undang ini ada dalam tanda kutip, saya pakai istilah saya sendiri, relaksasi ganja.
Apakah itu nanti akan disuarakan? Kecenderungan kami saat ini untuk menyuarakan.